Baik, kasus gagal bayar Koperasi Simpan Pinjam Indosurya diduga merugikan nasabah hingga ratusan miliar rupiah.
Perkembangan terbaru, Bareskrim Polri telah menahan sejumlah mantan pengurus KSP Indosurya Cipta.
Satgas Penanganan Koperasi Bermasalah menyebut terus memantau bagaimana pembayaran homologasi.
Atau perjanjian perdamaian simpanan anggota koperasi dan terus berupaya untuk mengawal hak anggota koperasi atas simpanannya.
Belakangan kasus investasi di koperasi tersebut menyita perhatian publik.
Lalu bagaimana karakteristik koperasi bermasalah yang harus dikenali dan perkembangan kasus gagal bayar nasabah tersebut?
Untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Ketua Satgas Penanganan Koperasi Bermasalah, Bapak Agus Santoso.
Pak Agus, selamat pagi.
Pak Agus, baik, sepertinya belum mendengar.
Namun Pak Agus, kami informasikan bahwa di sini juga ada Patricia Go, korban KSP Indosurya yang juga akan didampingi oleh kuasa hukum Bapak Alfirli.
Mbak Patricia, selamat pagi.
Oke, dan juga sudah ada.
Baik, kita langsung saja mulai dialog diskusi kita pada pagi ini terkait dengan koperasi bermasalah yang kemudian menyebabkan gagal bayar kepada para nasabah.
Saya akan ke Pak Agus terlebih dahulu. Pak Agus, apakah sudah bisa mendengar suara saya dengan jelas?
Oke, baik. Pak Agus sudah bisa mendengar suara kami dengan jelas ya, Pak?
Ya, bagus suaramu.
Oke, baik Pak, bagaimana saat ini perkembangan kasus gagal bayar Koperasi Simpan Pinjam Indosurya sejauh ini pantauannya Pak?
Ya, Indosurya sebetulnya sejak PKPU mereka tidak terlalu apa ya, tidak terlalu patuh dalam memenuhi pembayaran yang sifatnya tahapan PKPU-nya ya.
Mereka dengan anggota-anggotanya itu melakukan pertukaran aset ya, yang menurut pengurus Indosurya sudah mencapai 2,1 triliun.
Sebagaimana diketahui, Indosurya ini sekitar 15 triliun ya.
Tapi menurut pengurus, mereka melakukan proses, kalau bahasa teknisnya semacam swap aset ya, penyelesaian aset settlement gitu ya.
Settlement antara anggota dengan bukan dengan koperasinya, ini ada suatu badan usaha lain yang menjadi semacam penjamin atau garantor gitu, namanya PT Sun Capital.
Lebih banyak di situ penyelesaiannya.
Bukan dari pembayaran dari koperasinya sendiri.
Pak Agus, kami informasikan pula di sini sudah ada Mbak Patricia Go yang merupakan salah satu korban.
Gagal bayar ya dari KSP Indosurya.
Saya langsung saja ke Mbak Patricia.
Mbak Patricia, sebetulnya bisa diceritakan terlebih dahulu kepada kami bagaimana iming-iming imbal hasil pada saat kemudian mempercayakan dananya di koperasi gagal bayar ini.
Dan kemudian gagal begitu mendapatkan imbal hasil yang diiming imingkan.
Selamat pagi sebelumnya Aldi.
Thank you untuk pertanyaannya.
Jadi yang pertama tuh sebenarnya yang tertarik tuh mama saya.
Tertarik masuk karena ya pastinya bunganya sedikit di atas suku bunga bank.
Dan Koperasi Indonesia bilang izin lengkap dan punya banyak aset.
Dan Indosurya adalah perusahaan yang besar.
Jadi dipikirnya pasti aman lah gitu.
Jadi sebenarnya bukan dari saya, tapi lebih ke mama.
Tapi mama memasukkan uang saya.
Uang saya di Koperasi Indosurya begitu.
Baik, Mbak Patricia, pasti selain dengan iming-iming imbal hasil yang besar.
begitu yang lebih besar daripada bunga bank yang ditawarkan
Pasti ada sesuatu hal lain yang menjadikan ini menjadi sebuah faktor ya.
Bagaimana sih kemudian sosok dari debitur sendiri pada saat itu ya?
Maksud saya KSP Indosurya sendiri pada saat menawarkan adanya fasilitas bunga atau imbal hasil yang lebih tinggi dari bank itu.
Sebelumnya, sebelum kejadian ini,
Saya juga nggak mengenal beliau dan juga Koperasi Indosurya.
Tapi yang pasti namanya perusahaan sebesar Indosurya.
Yang kalau kita jalan di MH
Kita lihat ada gedung Indosuryanya.
Wah, ini pastinya tuh pelaku bereputasi, punya banyak aset.
Jadi aman lah untuk taruh di dananya di sana gitu.
Mama ini aman gak sih?
Aku memang kurang mengerti soal koperasi gitu.
Dan menurut aku agak-agak dodgy sebenarnya.
Emang ini udah
Under OJK segala macam.
Oh, katanya udah kok gitu.
Nah, ini mungkin dari marketingnya juga ya.
Yang maksudnya mau banget kita untuk masuk jadinya mungkin dengan segala cara ya gitu.
Cuman ternyata di kertas atau enggak dari apa namanya pengenalan gitu tuh ada kok gitu.
Baik, saya ke Pak Alvin Lee selanjutnya.
Pak Alvin, sejauh ini ada berapa banyak kemudian nasabah yang tergabung melaporkan?
dan ada berapa banyak yang beliau yang melakukan
Uang yang saat ini sedang dituntut untuk dikembalikan kepada para nasabah?
Jadi kalau total kerugian dari Indosurya secara keseluruhan itu ada sekitar 5 ribuan korban dan 15 triliun nilai kerugian.
Kalau klien saya sendiri itu beberapa ratus miliar ya, ada sekitar seratusan korban yang bergabung di LQ Law Firm. Perjanjian perdamaian homologasi pada saat ini apakah sudah bisa diterima oleh para nasabah yang mengalami kerugian?
Jadi begini Pak, perjanjian homologasi itu kami anggap sebagai hanya modus untuk mengulur-ngulur.
Karena surat yang diterima para klien kami itu terima surat kemarin menyatakan bahwa Koperasi Indosurya sudah tidak mampu melakukan kewajiban homologasi.
Dan mereka minta supaya kewajiban dialihkan ke PT Sun.
Jadi itu sudah diberikan berupa convertible loan. Jadi mereka udah angkat tangan itu sudah menyerah.
Makanya saya bilang PKPU itu hanya modus karena ujung-ujungnya sekarang mereka sudah nyerah dan tidak mau melanjutkan kewajiban.
Oke, jadi sudah ditemukan dari tim kuasa hukum para nasabah ini KSP Indosurya tidak mampu ya saat ini untuk membayar ganti rugi kepada para nasabah yang nilainya sampai triliunan rupiah tadi.
Begitu ya, Pak Alvin?
Baik, saya ke Pak Agus.
Pak Agus, ini kalau.
Bicara tentang koperasi yang menghimpun dana masyarakat, kemudian mengiming-imingi imbal hasil besar begitu yang akan ditaruh di instrumen investasi tertentu.
Sebetulnya dari Satgas Koperasi Bermasalah sendiri ini menyalahi fungsi dari koperasi itu sendiri nggak sih, Pak?
Jadi Mas Aldi ya.
Silakan.
Suara terdengar.
Mas Aldi dan para pemirsa sekalian.
Koperasi simpan pinjam itu kalau secara sistem hukum keuangan itu tidak termasuk dalam jenis lembaga keuangan.
Koperasi itu adalah community based economy.
Oleh karena itulah maka koperasi simpan pinjam itu tidak diawasi OJK.
Kalau yang diawasi OJK itu adalah lembaga keuangan ya, seperti bank, lembaga keuangan non bank, dan pasar modal.
Koperasi ini tidak masuk di situ sehingga memang tidak diawasi oleh sistem keuangan.
Karena sebagai community based economy atau lembaga pemasyarakatan, gotong royong, musyawarah mufakat.
Ini adalah suatu SRO ya, suatu self regulated organization yang mereka berkumpul, berhimpun bersama.
Jadi ini bukan menghimpun dana publik ya.
Kalau mereka menghimpun dana publik itu.
Salah ya, bisa dituntut dengan undang-undang perbankan.
Jadi apa disebut sebagai kejahatan ya, ilegal untuk menghimpun dana publik harus ada izin dari OJK.
Jadi ini kalau menghimpunnya dan anggota, itu karena anggota tadi seperti Patricia dia mengenali koperasinya sehingga dia mau masuk seperti itu.
Nah, itu seperti itu.
Jadi kemudian anggota memiliki suatu forum tertinggi dalam keputusan pengambilan.
Keputusan namanya rapat anggota tahunan, di mana mereka menentukan suku bunganya sendiri, mereka tahu ini uangnya mau dipakai buat apa, seperti itu.
Itu koperasi yang benar itu seperti itu.
Antara koperasi, artinya pengurus, pengawas, dan anggota itu saling mengenal.
Karena itu dalam praktek koperasi yang benar, tidak ada orang itu datang ke Bali kemudian ini saya mau nyimpen uang, itu nggak ada.
Mereka biasanya udah kenalan-kenalan dulu ya.
Oh, ini visinya ini, misinya ini, berapa bunganya mau di apa di investasi di.
Bahasa sudah apa, diputar uangnya ke mana gitu ya. Maksudnya kalau simpan pinjam itu ya kalau misalnya penyimpannya ada 100 ya dipinjamkan kepada 100 orang lagi gitu.
Jadi itu memang kegiatan tolong-menolong ya kalau koperasi itu.
Koperasi itu bukan tempat investasi, itu yang.
Karena koperasi ini kan ada di paling bawah, paling atas itu kan bank, industri keuangan non bank, pasar modal.
Jadi Pak Agus harus kita bisa garis bawahi ya Pak, jika ada kemudian koperasi simpan pinjam yang menawarkan sebuah instrumen investasi.
Memutar uang kepada para anggotanya dengan imbal hasil, iming-iming hasil tertentu, dan kemudian mengatakan quote unquote.
Begitu mereka sudah mengantongi izin dari OJK, bahwa sebetulnya tidak ada koperasi yang mengantongi izin dari OJK untuk kemudian memutar uang.
Begitu ya Pak ya?
Nggak ada, koperasi itu tidak diawasi OJK. Koperasi itu yang ngawasi ya pengawasnya sebetulnya.

Oke, ini harus menjadi informasi juga bagi masyarakat karena banyak sekali kemudian yang menempel.
Harus teredukasi. Ya, kalau.
Kalau Indosurya grup yang lain yang menjalankan bisnis sebagai lembaga keuangan karena ada.
Industri sekuritas atau mungkin BPR gitu ya, ya itu di bawah OJK, tapi tidak untuk KSP-nya.
Baik, saya ke Mbak Patricia. Selanjutnya Mbak Patricia, ini terkait dengan alokasi untuk investasi yang dilakukan oleh KSP Indosurya pada saat itu.
Apakah ada keterangan, Mbak, ke mana sebetulnya uang yang ditaruh di sana akan diputar atau diinvestasikan?
Nah, itu menjadi pertanyaan saya. Ketika saya disomasi, saya bertanya dengan lawyernya bernama Pak Fajar.
Saya mendapatkan UU ITE karena saya menyebutkan nama beliau, Bapak HS.
Saya menyebutkan bahwa hey Markomnya Koperasi Indonesia ya, Koperasi Indosurya yang punya Pak HS.
Nah, di situ aku dibulatkan karena saya menyebutkan yang punya, saya mendapatkan somasi, langsung saya nanya kepada Pak Fajar.
Pak Fajar, please tell me bagian mana yang saya salah.
Dan beliau mengatakan bahwa karena saya menyebutkan yang punya koperasi Indosurya adalah Bapak HS.
Dan by law in Indonesia, koperasi adalah yang punya anggota. Anggota adalah saya.
Saya bertanya kepada Pak Fajar, Pak Fajar, kalau memang saya anggotanya, kenapa saya tidak tahu aliran dana saya ke mana?
Setiap kali saya bertanya, tidak ada yang bisa menjawabnya. Mismanagement.
Kalau saya bertanya dengan Bapak HS.
Baik, jadi tidak ada informasi ya.
Saya ke Pak Alvin. Pak Alvin, jika kemudian terjadi seperti itu tidak ada informasi uangnya akan dialirkan ke mana.
Sebetulnya apa nanti yang akan dituntut ke depannya oleh kuasa hukum ini?
Dan tadi juga sudah dikatakan bahwa kuasa hukum para nasabah ini sudah sepakat begitu ya bahwa nampaknya KSP Indosurya tidak bisa membayar ganti rugi nasabah ini.
Iya, makasih Mas Aldi.
Jadi dari tim.
Kami ya kalau dari LQ ini yang tergabung ada beberapa ratus miliar kerugian, klien kami ini kami mengajukan tuntutan pidana ya.
Jadi kami sudah melaporkan polisi di tahun 2020 di mana Henry Surya itu sudah menjadi tersangka dugaan penipuan, penggelapan, tindak pidana perbankan, dan pencucian uang, Pak.
Dan yang terjadi di sini adalah uang yang seharusnya menjadi simpan pinjam para anggota koperasi itu diduga dialirkan keluar.
Dan salah satunya PT Sun Capital ini ya. Jadi aset-aset yang ditawarkan untuk settlement oleh Sun Capital ini patut diduga merupakan hasil tindak pidana.
Jadi masyarakat harus waspada jika ditawarin settlement.
Karena sudah ada beberapa aset, 3 aset yang sudah dibaliknamakan ke nasabah dari Sun Capital yang di mana itu disita lagi sama polisi.
Jadi di sini waspada masyarakat supaya jangan kena dua kali.
Dan hanya bisa diselesaikan kasus ini melalui.
Jalur pidana karena sudah tidak adanya iktikat baik, Mas.
Baik, saya ke Pak Agus. Pak Agus, ini terkait dengan selanjutnya perlindungan bagi nasabah ya yang sedang diperjuangkan pada saat ini.
Bagaimana Satgas Pengawas Koperasi Bermasalah ini bisa
Apakah ada jaminan kemudian nasabah ini bisa mendapatkan perlindungan atas kerugian yang hilang karena adanya gagal bayar Indosurya ini?
Kalau Satgas itu sebetulnya baru sekarang ini ada ya.
Sebelumnya itu karena tadi sebetulnya koperasi itu karena self regulation organization diserahkan kepada instrumen hukum yang berlaku.
Karena instrumen hukumnya atau negara itu hadir itu pilihannya memang perdata, keperdataan.
Yaitu kalau kebetulan memang Undang-Undang PKPU tidak mengatur secara jelas mengenai badan hukum yang bisa diajukan PKPU ya.
Koperasi simpan pinjam itu kemudian dalam praktek masuk ke perdata.
Itu memakai undang-undang PKPU untuk akhirnya antara penyimpan yang anggota itu kemudian seolah-olah berkedudukan sebagai kreditur.
Dan pengurus itu seolah-olah berkedudukan sebagai debiturnya.
Tapi oleh hakim kemudian, oleh hakim Pengadilan Niaga tetap diputus.
Menyepakati suatu perjanjian perdamaian yang disebut sebagai homologasi.
Jadi dari homologasi tersebut ya Pak ya? Di luar itu ya Memang kalau.
Jadi di luar itu memang anggota juga ada yang melalui Pak Alvin ini melaporkan kepada kepolisian sebagai tindak pidana penipuan, penggelapan, tindak pidana perbankan dan pencucian uang.
Kalau yang urusan Satgas, walaupun di dalam Satgas itu ada Brigjen Wisnu sebagai wakil saya di Satgas.
Kalau untuk yang pidana ya tetap ditangani oleh Barreskrim Polri.
Sedangkan kami mencoba mengawal sebetulnya tahapan pembayaran PKPU-nya.
Nah, pembayaran PKPU ini karena sifatnya keperdataan,
Memang kelemahan utamanya itu tidak ada sanksi ketika tahap 1 terlampaui, tahap 2 terlampaui, itu tidak ada sanksi yang tegas.
Ini kekurangan dari Undang-Undang.
PKPU. By the way, Undang-Undang PKPU ini sedang dalam proses pembaruan.
Jadi ke depan saya tentu akan ini menjadi lesson learned yang sangat berharga bagi kami untuk memperkuat Undang-Undang PKPU dalam perlindungan masyarakat.
Ini lesson learned yang sangat berharga.
Kemudian mungkin terakhir untuk Pak Agus, bagaimana kemudian apa yang harus diwaspadai oleh masyarakat umum?
Apabila nantinya ada kejadian serupa yang menimpa masyarakat.
Begitu ada koperasi simpan pinjam yang menawarkan iming-iming besar.
Begitu, yang menyalahi fungsi dari koperasi itu sendiri.
Ya, kami sangat prihatin kalau orang mendirikan koperasi bukan dengan tujuan untuk kesejahteraan anggota ya.
Tetapi untuk digunakan sebagai sarana kejahatan ya.
Saya kira saya sepakat dengan Pak Alvin Lim kalau yang sudah kejahatan ini ya dibawa ke kepolisian.
Tapi coba nanti tolong ditanyakan ke Pak Alvin untuk menyampaikan kalau sudah di ke polisi.
Kemudian aset.
Itu disita, dirampas gitu, apakah nanti bisa kembali ke anggota atau tidak?
Bagaimana Pak Alvin Lim itu mau melindungi kliennya untuk bisa mendapatkan kembali barang-barang rampasan nanti dari Polri dan dari persidangan pidananya ya.
Mohon mungkin Pak Alvin ini juga memberikan pencerahan dalam hal ini. Terima kasih.
Apa Pak kemudian yang harus diperhatikan oleh masyarakat ke depan yang harus diwaspadai modus-modus tertentu dari koperasi?
Ya, orang kalau mau jadi anggota salah satu prinsip penting dari berkoperasi.
Koperasi itu adalah pendidikan koperasi, mengenali koperasinya, mengetahui bisnisnya ya.
Jadi jangan menganggap koperasi simpan pinjam ini seperti bank atau seperti tempat investasi gitu ya.
Cuma melihat tingkat bunga gitu, jangan.
Tapi harus kenal sama orangnya, lihat jadi anggota 3 bulan dulu gitu.
Kira-kira serak atau enggak, karena koperasi ini bukan tempat investasi, bukan.
Dan bukan, jadi ini harus pemikirannya itu kalau masuk koperasi itu bukan mencari bunga setinggi-tingginya.
Pemikiran masuk koperasi itu untuk saling mensejahterakan.
Karena ini adalah lembaga gotong royong ekonomi.
Jadi bukan ini kan bukan sistem yang seperti apa ya, perbankan atau pasar modal atau industri keuangan non bank, bukan.
Ini adalah lembaga ekonomi masyarakat ya.
Lembaga ekonomi masyarakat yang sifatnya gotong royong untuk menyejahterakan anggota.
Tapi tidak diperbolehkan.
Iya, itu dia tujuannya. Jadi bukan untuk misalnya cari selisih bunga gitu.
Bukan, itu bukan tujuan. Itu keliru mindsetnya kalau seperti itu.
Baik, Mbak Patricia terakhir, bagaimana Mbak Patricia, apa pesan yang ingin disampaikan mungkin kepada
Satgas Penanganan Koperasi Bermasalah, kepada penegak hukum.
Dan juga kepada masyarakat luas juga agar tidak mengalami kejadian serupa.
Oke, kalau dari saya sih yang pastinya pengennya ada keadilan deh ya.
Karena menurut saya.
Koperasi Simpan Pinjam Indosurya ini kurang diperhatikan oleh penegak hukum dan kepolisian.
Karena ya kalian bisa lihat lah ya.
Seberapa jomplang ketika mereka mencari dan menguliti Indra Kenz dan juga Doni Salmanan gitu.
Sedangkan Koperasi Indosurya.
Bapak HS-nya, pelakunya.
Itu tidak dicek sampai satu keluarganya gitu.
Dan mereka tidak memberitahu bahwa ke korban-korban, ke anggota,
Misalnya beberapa barang yang sudah disita itu juga masih ada hutangnya.
Kalau misalnya mereka nggak bisa bayar hutang ke bank,
Itu gedung juga diambil sama bank.
Terus gimana bayar ke kita semuanya?
Gitu. Jadi saya berharap.
Kita semua masyarakat Indonesia, kita harus melihat.
Dan kita nggak boleh kendor.
Karena kita mau keadilan yang
Penanganannya harus sama gitu.
Itu aja sih kalau dari saya.
Karena nampaknya juga lebih besar ya.
Kerugian yang dialami oleh para nasabah.
KSP Indosurya yang terkena.
Gagal bayar ini ya, Mbak Pat.
Yes. Baik. Oh ya Aldi, sebenarnya mereka juga punya.
Sebenarnya mereka sudah.
Berniat damai, berniat baik.
Untuk mengembalikan uang kita.
Caranya begini loh.
Mengembalikan aset atau memberikan aset.
Jadi misalnya saya kan ada 2 M.
Jadi saya harus men-top up-kan.
Harus top up lagi agar mendapatkan.
Uang yang akan dijanjikan itu.
Mbak Pat, mohon maaf waktu kita terbatas.
Back my money, jadi aku harus kasih duit lagi gitu.
Ya, semoga ini.
Masih diusut kasusnya, masih berjalan di pengadilan.
Semoga nantinya bisa mendapatkan.
Keadilan yang diharapkan oleh nasabah.
Harus menderita karena gagal bayar ini.
Dan selanjutnya juga masyarakat.
Ke depannya tidak lagi ya tertipu.
Iming-iming hasil besar dari.
Koperasi yang menawarkan berbagai fasilitas.
Namun ternyata ujung-ujungnya gagal bayar.
Terima kasih para narasumber.
Pak Agus Santoso, Ketua Satgas Penanganan Koperasi Bermasalah.
Patricia Go, korban dari KSP Indosurya.
Kemudian ada Alvin Lim, kuasa hukum korban KSP Indosurya.
Terima kasih Bapak, Ibu.
Selamat pagi, salam sehat.